Karena itu, saya percaya hari ini, saya percaya hari ini dan selanjutnya kita akan merebut kemenangan untuk rakyat Indonesia.
Saya akan mencari putra-putri terbaik dari seluruh lapisan.
Saya tidak akan memandang partai mana.
Yang terbaik untuk bangsa itulah yang kita akan cari.
Saya tidak akan memikirkan agama apa, suku apa,
Mau hitam, kuning, hijau, biru.
Asal dia cinta bangsa Indonesia.
Asal dia cinta rakyat Indonesia.
Asal dia tidak mau curi dari rakyat Indonesia.
Asal dia tidak akan korupsi.
Asal dia akan bekerja sepenuhnya untuk rakyat Indonesia.
Itu akan kita cari, saudara.